Upaya sterilisasi dengan menyemprotkan cairan disinfektan kembali dilakukan personel TNI dari Kodim 0501 Jakarta Pusat di kawasan Petamburan Tanah Abang, Jakarta Pusat, Jumat pagi.
Namun upaya petugas untuk menyemprotkan cairan disinfektan ke area rumah pimpinan Front Pembela Islam Rizieq Shihab sempat diadang sejumlah orang.
Upaya sterilisasi di kawasan permukiman warga di kawasan Petamburan, Tanah Abang, Jakarta Pusat kembali dilakukan petugas.
Saat cairan disinfektan disemprotkan ke area rumah pimpinan Front Pembela Islam Rizieq Shihab, petugas sempat dihadang sejumlah orang.
Terjadi adu argumen antar kedua belah pihak.
Petugas TNI akhirnya diizinkan masuk ke area rumah pimpinan FPI Rizieq Shihab dengan syarat hanya menyemprotkan bagian gang rumah saja.
Kendati sempat mengalami kendala, Dandim 0501 Jakarta Pusat memastikan upaya sterilisasi tetap dilakukan.
Jadi itu adalah kegiatan yang kita jadikan.
Kolaborasikan. Yang penyemprotan tadi kita melaksanakan penyemprotan-penyemprotan dan pembersihan-pembersihan.
Di seputaran fasilitas umum maupun fasilitas-fasilitas tempat ibadah.
Selain itu kita penyemprotan itu ya untuk kita mengurangi ya sekarang wabah COVID yang melanda negeri kita seperti itu.
Kita bersama-sama warga masyarakat dengan tiga pilar, sama-sama untuk melaksanakan penyemprotan di wilayah saat ini di Petamburan.
Memang tidak di sini saja nanti kita ini masif di Jakarta Pusat.